Selasa pagi Presiden Joko Widodo bertolak ke Singapura untuk menghadiri KTT ASEAN.
KTT ASEAN berlangsung mulai hari ini 13 November hingga 15 November di Singapura.
Selain Ibu Negara, Jokowi didampingi oleh sejumlah menteri.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengatakan di sela-sela KTT yang waktunya singkat,
Jokowi akan menghadiri 17 hingga 20 pertemuan bilateral.
Misi yang akan dibawa Presiden Jokowi yakni mempresentasikan persoalan Indo-Pasifik.
Rencananya usai menghadiri KTT ASEAN.
Presiden Joko Widodo akan melakukan kunjungan kerja di Papua pada 16 November.
Dan menghadiri KTT APEC di Papua Nugini pada 17 hingga 18 November.
Di KTT APEC, Presiden Joko Widodo akan menyampaikan pentingnya penyelesaian.
Kesepakatan Comprehensive Economic Partnership.